Makasih ya, Pak.
上床。
Kak, tolong ya.
Kalau kakak balik lagi ke sini, saya nggak mau.
Kalau kakak diperintah sama Ricky.
Bu, saya udah selesai.
Kok jadi gue yang diomelin?
Permisi, Tante.
Yuk, kumpulin 15 desain kemasan khusus edisi kemerdekaan Teh Botol Sosro.
Om Baik di mana?
Apa udah sembuh?
Om Baik masih di rumah sakit, sayang.
Tapi tadi papa sama mama udah kasih videonya.
Doain terus om baik ya, supaya cepat sembuh.

Diangkat aja.
Assalamualaikum, halo Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Din, Papa mau kasih kabar.
kondisi dia dia sudah berubah
Kondisi Nino sudah membaik.
Tapi masih harus diobservasi sama dokter.
Alhamdulillah, syukurlah kalau misalkan kondisinya sudah mulai membaik.
Oh ya Pak, besok acara sidang jam berapa ya?
Besok sidang mama jam 10, Nak. Kenapa, Nak?
Ya udah kalau gitu nanti aku sama Mas Al yang jemput papa ya.
Kita ke sana bareng-bareng.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Papa ngabarin kalau kondisi Mas Nino sekarang sudah mulai membaik.
Artinya Om Baik bakal sembuh ya, Pa?
Insya Allah, nak. Insya Allah Om Baik bakal sembuh ya.
Berarti doa kita didengar Allah ya, Pa?
Pasti doa kamu akan didengar dan dikabulkan sama Allah ya.
Mama Sarah di sidang.
Akan dihukum karena pernah melindungi Elsa.
Mari saya antar.
Lebih ketat ternyata prosedur kunjungan di lapas.
Untung gue dibolehin masuk.
Dan karena permintaan khusus, gue dibolehin bawa HP ini ke ruangan kunjungan.
Sekarang udah jam berapa ya, Pak?
Sekarang saya bisa pakai teleponnya, Pak?
Lo baik-baik aja kan?
Kan gue udah bilang jangan ganggu gue lagi, Rick.
Gue gak ganggu, Sa.
Lo udah ngancurin hidup gue, Rick.
Nino udah benci sama gue sekarang.
Nino tuh udah benci sama lo.
Gua bilang ataupun enggak kejadian kita di Serenity Hotel pas di persidangan.
Dia udah benci sama lo, Sa.
Dia juga ikut andil waktu ngejeblosin lo ke penjara.
Dan gue yakin, Sa.
sebentar lagi dia bakal ngelupain lo
Lagi sakit.
dia itu lagi sakit
Nino tuh udah benci sama lo. Gua bilang ataupun enggak kejadian.
Saya. Ini sudah malam, Bu Elsa. Tidur.
9 pagi ada kegiatan.
Keagamaan. Ibu bisa ikut.

Sampai jumpa.